Lebih dari 2 pekan pasca jebolnya tanggul Sungai Citarum di Desa Sumber Urip,
Pebayuran, Bekasi, Jawa Barat, warga masih mengungsi di tempat pengungsian.
Mereka mengungsi di lokasi yang disediakan pemerintah.
Dan pengungsian mandiri di tempat sanak saudara.
Beberapa warga bahkan mulai terserang penyakit akibat terlalu lama berada di pengungsian.
Warga korban tanggul jebol dijanjikan akan dibangunkan rumah oleh pemerintah daerah.
Provinsi maupun pusat.
Namun hingga kini belum melihat ada aktivitas pembangunan.
Warga berharap pemerintah segera membangunkan rumah sesuai yang dijanjikan Presiden Jokowi.
Saat berkunjung ke lokasi bencana.
Dibangun. Sebab saya di sono bae malu kan. Nggak enak ongkos. Kalau janji Pak Jokowi waktu itu seperti apa, Bu? 3 hari katanya selesai. Mana sekarang udah ada 2 minggu, Maya. Belum selesai ini.
Janji Pak Presiden waktu itu 2 hari tanggul harus selesai.
Sesudah itu dibangun kembali rumah masyarakat, ya rumah kami lah.
Semua. Nah, untuk kelanjutannya ini udah lama juga, masih belum dibangun juga ini.
Tak hanya itu, warga kembali dibuat resah dengan kondisi tanggul sementara yang amblas.
Hingga kedalaman 60 cm.
Warga berharap pemerintah membangun tanggul permanen.
Tanggul yang dibangun dengan metode geotekstil itu amblas setelah diguyur hujan deras.
Kondisi ini membuat warga yang masih trauma atas tragedi tanggul jebol.
Kembali khawatir akan adanya banjir susulan.
Tadi pagi. Dari pagi saya langsung ke lokasi ini, ya ini.
Intinya ini kurang lebih sekisaran 60 cm amblasnya.
Dan panjangnya 50 meter.
Ini dengan kondisi seperti ini.
Gimana warga merasa khawatir atau gimana?
Ya pada intinya udah jelas.
Jadi kan saya juga sebagai kepala desa merasakan gimana resahnya dan cemasnya.
Apalagi setelah pekerjaan ini amblas lagi.
Mungkin saya, warga saya trauma aja belum tuntas, belum sembuh.
Warga berharap pemerintah membangun tanggul secara permanen.
Agar tidak resah dengan ancaman tanggul jebol mengingat curah hujan yang masih tinggi.
Bekasi, Jawa Barat.